Balap sepeda nasional bertajuk GBK Aerox 2000.
Digelar di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta,
dua puluh dua hingga dua puluh tiga november dua ribu sembilan belas
Dengan konsep 3 in 1.
Ajang ini mempertandingkan tiga genre.
Yaitu road bike, folding bike, dan push bike.
Salah satu genre yang menyedot perhatian adalah kategori pushbike.
Atau sepeda tanpa pedal.
Yaitu balap sepeda anak mulai dari usia 2 tahun hingga maksimal 5 tahun.
Dilengkapi peralatan keselamatan bersepeda seperti helm dan pelindung lutut.
Bocah-bocah ini juga diuji totalitasnya dengan face painting atau cat wajah.
Tingkah pebalap cilik ini mengundang tawa penonton.
Ada yang bersemangat layaknya pembalap,
Namun ada pula yang menangis dan meninggalkan sepedanya untuk berjalan ke arah orang tua.
Dan tak kalah heboh, orang tua yang memberi semangat kepada putra-putri kesayangan mereka.
Udah latihan? Udah. Bisa nggak rasanya menang nanti?
Oke, semangat ya. Semangat dulu dong, gini kan tangannya.
Orang tua mengaku mengikut sertakan anak dalam ajang ini sebagai sarana sosialisasi dengan anak-anak seusia.
Selain itu, ajang ini dinilai dapat membangun daya juang anak sedari kecil.
Memang kalau tiap weekend emang acaranya olahraga bareng sekeluarga.
Dan memang kita kan udah sekolah.
Terus ada sama temen.
Sama teman sekolahnya, ibu sekolahnya bilang kalau ada komunitas ini, terus kita ikutan.
Founder Hyrox 2019 Ibnu Rusdian menyebut,
Balap sepeda anak menjadi wadah menanamkan pentingnya kultur bersepeda sejak dini.
Baik itu selain mereka berolahraga gitu.
Membangun anak-anak untuk motoriknya bisa lebih cepat.
Jadi mereka handling mereka lebih dimulai dari usia sangat dini, dari 2 tahun.
Sampai maksimal 5 tahun dan itu sangat bagus buat mereka.
Jadi tak hanya seru-seruan sekaligus berolahraga,
Si kecil pun dapat memetik nilai-nilai positif sedini mungkin.